Tadi dalam tidurmu.
Kamu menyebut-nyebut nama Jayadi.
Dia adalah orang.
Menyuruh orang-orang kampung.
Gadis itu, Ki.
Gadis itu yang waktu itu menyerang saya, Ki.
Kamu tidak salah.
Itu kan Nyimas Melati, putrinya Demang Sleman.
Yang ada di sebelahnya itu, Ki.
Itu Tumenggung Adipati Pati calon suaminya.
Yang pakai baju mewah itu, Ki.
Terima kasih atas kehadiran kalian semua.
Belanda sudah berani melebarkan sayap hampir ke seluruh tanah Jawa.
Di mana-mana mereka mendirikan loji.
Bangunannya menyerupai benteng.
Bahkan dilengkapi pasukan yang
Bahkan beberapa loji.
Dilengkapi dengan meriam.
Ini sudah menyalahi aturan.
Alasan mereka untuk melindungi perdagangan.
Tapi kita tidak bisa dikibuli.
Mereka ingin menguasai wilayah kita.
Seluruh tanah Jawa harus bersatu.
Dengan persatuan yang kokoh.
Belanda tidak akan mampu menghadapi gempuran dari seluruh tanah Jawa.
Benar sekali perkataan Eyang Mandaraka.
Kita harus mempersatukan raja-raja Jawa.
Adipati, adipati, dan demang-demang.
Saya akan mengangkat Senopati muda.
Keris ini baik-baik.
Barang siapa yang
Melihat seseorang membawa keris ini.
Dia adalah utusanku.
Dengarkan rakyat Mataram.
Aku Sultan Agung Raja Mataram bersabda.
Aku nyatakan Belanda adalah musuh Mataram.
Dan musuh Mataram harus dihancurkan.
Siapa yang membantu Belanda adalah pengkhianat.
Dan pengkhianat tidak berhak hidup di bumi Mataram.
Kamu mau ke mana toh?
Aku ingin mencari tahu tentang Sunda.
Hari.
Perempuan malang itu sudah meninggal.

Baru saja aku dapat kabar.
Dari orang-orang di pasar kalau warga sudah membuangnya ke jurang.
Kejam sekali mereka.
Kamu jahat, Jayadi.
Kamu telah meninggalkan aku.
Aku.
Kamu telah merenggut kesucianku.
Aku.
Jahat, Cahyadi.
Kamu jahat, Jayadi.
Kamu telah.
Menuduhku meneluh.
Tadi dalam tidurmu.
Kamu menyebut-nyebut nama Jaya.
Dia adalah orang.
Menyuruh orang-orang kampung.
Untuk mencelakai aku.
Aku pun tidak mengerti.
Telah meneluh istri dan juga dukun yang telah menolongnya.
Tapi sungguh, bukan aku yang melakukan semua itu. Aku memang sangat sakit hati dan kecewa pada Jayadi.
Tapi aku tidak melakukan itu. Bukan saya yang mengirimkan telur. Oh, sungguh buruk nasibmu.
Cahayu. Kamu harus membalaskan dendam pada orang yang sudah menyakitimu.
Balas mereka dengan setimpal. Terima kasih. Kenapa kamu kecewa?
Aku yang akan mengajarkanmu.
Kau
tapi aku tidak melakukan itu
Aku
Hehehe.
Ah.
sungguh buruk nasibmu cahayu
kamu harus membalaskan dendam

balas mereka dengan setimbang